Dan untuk mengetahui perkembangan terakhir pertandingan leg pertama semifinal Piala AFF 2016.
Antara Timnas Indonesia melawan Vietnam di Stadion Pakansari Cibinong.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Selamat malam, Erlangga.
Selamat malam, Olivia.
Bagaimana laporan terakhir ini?
Hasil akhir pertandingan AFF Indonesia kontra Vietnam malam ini.
Ya, tadi seperti sudah kita ketahui bersama, akhirnya setelah berjuang selama 90 menit.
Tim nasional sepak bola Indonesia berhasil memenangkan pertandingan leg pertama semifinal Piala AFF 2016 ini melawan Vietnam.
Dan skor akhir 2-1 untuk kemenangan tim Indonesia.
Di mana kemenangan anak-anak asuhan Alfred Riedl ini ditentukan oleh tendangan penalti Boaz Salossa di menit ke-40.
Setelah pemain Indonesia Stefano Lilipaly dilanggar oleh pemain Vietnam.

Kotak penalti.
Sebelumnya di babak pertama ini kedua tim bermain imbang 1-1 setelah Indonesia sempat unggul terlebih dahulu.
Unggul cepat di menit ke-8 lewat gol dari Hansamu.
Dan akhirnya Vietnam sempat menyamakan kedudukan di menit ke-16 lewat tendangan penalti.
Dan seperti kita ketahui hasilnya bersama, Indonesia akhirnya berhasil menutup pertandingan dengan kemenangan dengan skor akhir 2-1 tadi.
Nah, ini bagaimana nih? Sepertinya kalau dilihat dari animo para penonton, reaksinya sangat-sangat antusias.
Dan bagaimana mungkin perjalanan
Tadi dari awal sampai akhir sampai sekarang, bagaimana update terakhir situasi di sana?
Reaksi para penonton dan juga mungkin apakah Anda sempat berbincang dengan Alfred Riedl sendiri?
Ya, memang tadi setelah 90 menit pertandingan berakhir.
Euforia kemenangan sangat terasa di dalam Stadion Pakansari Cibinong, Jawa Barat ini.
Dan tentunya dan tidak hanya di dalam areal stadion saja.
Ini penonton juga euforia kemenangan juga dirasakan oleh penonton yang tidak kebagian tiket.
Namun sempat menyaksikan.
Saksikan pertandingan ini dari layar lebar, tiga layar lebar yang disediakan oleh panitia.
Dan bila kita berbicara mengenai jalannya pertandingan, memang absennya dua pemain belakang kita.
Yaitu Yanto Basna dan Fakhrudin memang sangat terasa di lini belakang.
Namun absennya Yanto Basna dan Fahrudin ini mampu ditutupi dengan baik oleh Lestusen dan Hansamu.
Yang terbukti Hansamu mampu mencetak gol pertama bagi Indonesia.
Namun yang menjadi catatan adalah stamina dari pemain-pemain tim nasional Indonesia.
Yang terasa sedikit mengendur begitu di babak kedua walaupun akhirnya mampu memenangkan pertandingan.
Dan ini juga dirasakan juga oleh pelatih tim nasional Indonesia Alfred Riedl.
Yang menganggap bahwa nanti di pertandingan leg kedua nanti di Vietnam pada tanggal 7.
Ada beberapa hal yang harus diperbaiki bila Indonesia mau melaju ke partai final.
Dan berikut pernyataan dari pelatih tim nasional Indonesia Alfred Riedl sesaat setelah pertandingan usai.
To the match today. I think we saw a very interesting match. Good match with high speed, trying from both teams. But at the second half,

We can make a win against this very strong opponent today.
Ya, Erlangga. Ya, sudah kita dengarkan tadi ya pernyataan dari Alfred Riedl ini.
Sepertinya mereka sangat-sangat mempersiapkan diri juga untuk menghadapi Vietnam kembali di pertandingan berikutnya.
Di leg berikutnya semifinal di Vietnam sendiri.
Apakah ada mungkin indikasi pesan-pesan tertentu yang akan disampaikan?
Dan bagaimana kesiapan timnas Indonesia mengingat tadi kan Yanto Basna dan juga Fahrudin tidak bertanding.
Apakah mereka akan ikut mendukung Timnas Indonesia pada tanggal 7 Desember mendatang?
Ya, mungkin yang dapat menjadi catatan adalah berhasil Vietnam yang berhasil mencetak gol di Stadion Pakansari ini.
Mencetak gol tandang ini mungkin dapat menjadi modal berharga bagi tim lawan.
Ini karena artinya bahwa saat Indonesia menjalani leg kedua semifinal di Vietnam tanggal 7 nanti.
Vietnam hanya perlu cukup menang 1-0 saja untuk dapat melaju ke final.
Namun Vietnam unggul dalam memasukkan gol tanda.
Ini yang harus diwaspadai oleh anak-anak asuhan Alfred Riedl ini, bagaimana mereka dapat merapatkan barisan pertahanan mereka.
Dan Yanto Basna dan Farudin pada tanggal 7 Desember nanti sudah dapat bermain karena hukuman akumulasi dua kartu kuning yang didapat sudah selesai.
Dan yang patut diwaspadai juga oleh anak-anak asuhan Alfred Riedl ini adalah Vietnam ini adalah tim yang mempunyai karakter serangan balik yang cepat.
Dan Vietnam juga memiliki kapten tim penyerang Lee.
Penyerang tim Vietnam yang saat ini adalah salah satu pencetak gol tersubur di sepanjang sejarah Piala AFF dengan catatan 15 gol.
Dan di Piala AFF tahun 2016 ini, kapten timnas Vietnam ini juga telah mencetak 2 gol dari 5 gol yang dicetak tim Vietnam di babak penyisian grup.
Oke, Erlangga, ini kalau kita lihat reaksi dari penonton tempat Anda berada sekarang ini bagaimana?
Kan ada beberapa pendukung dari Vietnam juga yang hadir di situ.
Apakah mereka sekarang
Ya, karena pertandingan memang sudah usai sejak pukul 9 tadi.
Suasana stadion di Stadion Pakansari memang sudah berangsur-angsur mulai sepi.
Namun kalau saya bisa sedikit gambarkan suasana tadi sekitar pukul 9 atau pukul setengah 10 tadi.
Euforia kemenangan ini sangat terasa di sekitar area Stadion Pakansari Cibinong.
Karena kemenangan ini adalah kemenangan yang sangat berarti bagi Indonesia apabila mereka ingin melaju ke partai final.
Dan seperti sudah saya sebutkan tadi,
Tidak hanya dirasakan oleh penonton yang hadir di dalam areal stadion.
Namun juga oleh penonton yang tidak kebagian tiket yang ada di area luar Stadion Pakansari.
Karena panitia ini telah menyediakan 3 layar lebar di luar stadion yang
Sehingga penonton yang tidak kebagian tiket ini masih tetap dapat menyaksikan secara langsung penampilan dari Boaz Solossa dan kawan-kawan.
Saat memenangkan pertandingan dengan skor 2-1 melawan Vietnam tadi, Olivia.
Iya, mungkin mereka juga tidak sabar untuk menjadi tuan rumah ya di pertandingan.
Berikutnya 7 Desember di Stadion My Dinh, Hanoi, Vietnam.
Gantian nanti tim Indonesia yang akan berangkat ke sana untuk mendukung.
Timnas Indonesia. Terima kasih laporannya.
Erlangga langsung dari Pakansari, Cibinong, Jawa Barat.